Ya, Mas Bayu bagaimana?
Karena ini adalah undang-undang yang kemudian nanti akan memiliki kekuatan yang sangat besar.
Karena mengganti undang-undang yang sendiri misalnya soal ketenagakerjaan.
Ada undang-undang tenaga kerja, ini kan semua jadi satu kan.
Sapu jagat bahasanya begitu.
Artinya supaya tidak ada penumpang gelap tadi.
Apa yang harus dicermati dari ini?
Selain soal keterbukaan kepada publik ya.
Ya, jadi sebenarnya kan soal penumpang gelap tadi itu ngukurnya gampang saja sebenarnya.
Contoh, kalau ada sebuah pasal di dalam satu undang-undang.
Yang itu sudah disepakati oleh DPR dan Presiden.
Kemudian pasal itu efektif, banyak didukung oleh publik.
Ya jangan diubah dong.
Contoh tadi pertanggungjawaban mutlak dari korporasi yang melakukan perusakan lingkungan.
Itu kan efektif sampai sekarang nggak salah ada kurang lebih 18 triliun denda.
Yang harus dibayar oleh perusahaan-perusahaan yang melakukan pengerusakan lingkungan tadi.
Kementerian Lingkungan Hidup saya pikir punya data lengkap soal itu.
Ini kan efektif untuk menjerat bahwa kelompok-kelompok tertentu.
Kemudian yang ternyata tidak bertanggung jawab.
Mengeruk keuntungan berlebih, merusak lingkungan. Nah,
Hal hal semacam itu kan nalar publik mengatakan.
Ya ini bagus, kenapa tiba tiba pasal itu tiba tiba berubah?
Masih memadai ya.
Itu yang saya katakan, kalau sejak awal misalkan pembahasannya dibuka.
Jadi maka saya mengatakan di DPR mau nggak mau harus terbuka.
Kenapa? Agar kelihatan siapa yang berkepentingan untuk mempertahankan pasal tersebut.
Kalau publik sebenarnya mengatakan, semua beramai ramai mengatakan.
Ini pasal nggak bisa diterima oleh publik.
Tadi Mas Doni katakan siapa yang terlempar dari kapal Omnibus Law ini pasal-pasal gitu.
Iya, kalau di DPR kan kelihatan.
Karena kan memang berkelompok di fraksi-fraksi.
Fraksi mana yang kemudian mendukung, fraksi mana yang menolak.
Kalau di pemerintah memang agak sulit.
Apalagi timnya katanya kan lintas kementerian.
Ada juga pihak-pihak lain yang bergabung di sana lah.
Maka sebenarnya sudah ada strategi sebenarnya.
Kalau kita menerapkan omnibus law,
Maka harus ruang partisipasinya dibuka.
Dan itu tidak cukup dalam waktu yang singkat memang.
Jadi menurut saya.
Kalau saya mengandaikan.
Kitab Undang Undang Hukum Pidana.
Yang 700 pasal.
Kita tidak perlu menyentuh seperti itu juga ya.
Itu hampir satu periode DPR loh membahasnya.
Karena pasalnya terkait dengan.
Hak asasi manusia, pelindungan perempuan.
Anak, ya kan.
Apakah Omnibus Law tidak terkait dengan hal itu juga? Ya.
Jadi maksud saya.
Jangan juga kemudian kita pakai patokan waktu ya.
Ini kan tidak bisa kemudian berbagai kepentingan tadi itu kemudian dibatasi karena waktu.
Jadi Anda mau mengkritisi pemerintah bahwa tidak bisa 100 hari sebetulnya.
Saya pikir sesuatu yang tidak masuk akal menurut saya.
Pasal itu diselesaikan dalam waktu 100 hari.
Membahas pakai pansus, balik.
Atau komisi masing masing membahas sesuai dengan undang undang.
Yang masuk ke dalam omnibus law.
Strateginya DPR sampai saat ini kan belum memutuskan strategi apa yang akan digunakan.
Dari tiga tadi itulah.
Kalau kemudian ruang partisipasi tidak dibuka selebar lebarnya, seterang terangnya.
Nanti ujung ujungnya akan ramai di Mahkamah Konstitusi. Kenapa?
Gugatan itu, permohonan itu ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi menurut saya.
Ketimbang kemudian ini dipaksakan mengejar target.
Tapi akhirnya juga kemudian.
Sudah menurut saya.
Waktu bangsa ini sudah hampir setengah tahun ini terkonsentrasi untuk membahas Omnibus Law.
Ujung ujungnya kemudian bermuara di MK.
Dan kemudian banyak pasal yang ternyata dibatalkan oleh MK.
Kan tujuannya juga tidak tercapai.
Jadi menurut saya.
Lebih baik mundur sedikit.
Kasih ruang selebar lebarnya di DPR.
Kemudian DPR membuka ruang.
Seluruh klaster itu yang memang terkait hadir ke DPR.
Kemudian pemerintah juga mau untuk dikoreksi.
Bahwa oke, pasal pasal ini memang ditolak.
Pasal-pasal ini masuk akal.
Penolakannya ya sudah.
Rumusnya seperti itu saja.
Karena kalau kemudian.
Tetap kemudian karena dia cepat gitu.
Akhirnya masukan masukan itu tidak diakomodir.
Padahal masukan itu juga benar gitu.
Banyak sebenarnya kalau kita lihat masukan masukan itu benar.
Insan pers ini kan mengatakan begini.
Saya juga kaget juga.
Kenapa kemudian undang undang pers masuk ke dalam omnibus law?
Apalagi pasal yang diubah ini soal sanksi.
Sanksi pers yang kalau dalam pemberitaannya.
Itu muatan-muatannya itu yang subjektif itu.
Ada denda 4 kali lipat.
Dari 500 juta menjadi 2 miliar.
Kemudian juga terkait badan bentuk hukum pers.
Tiba-tiba ada sanksi administratif diatur dengan PP.
Ini kan saya juga khawatir.
Apa relasinya pers ini dengan investasi?
Kok tiba-tiba ada upaya untuk kemudian menggiring pers itu.
Tetap dalam satu tertib yang.
Ancamannya adalah dalam bentuk sanksi sanksi tadi.
Kepentingan apa yang ada di belakang sana?
Saya masih percaya.
Presiden kita adalah seorang yang sangat demokratis.
Tapi apakah kemudian para pembantunya juga tidak punya kepentingan tertentu untuk
Ya, kalau kata orang asal Bapak senang.
Ini Pak, kami sudah berhasil kemudian mengatur pers.
Ini kan hal hal yang harus dijawab sebenarnya di DPR.
Tidak boleh kita serahkan ke DPR.
Nanti ada wakil pemerintah.
Ketika kemudian ada pertanyaan itu.
Ya wakil pemerintah menjelaskan.
Namun harus satu suara satu kata.
Jangan seperti saat ini.
Semua seperti saling simpang siur memberikan keterangan.
Mas Doni, ada tanggapan soal tadi beberapa pasal-pasal kontroversial yang sudah kita bahas.
Termasuk juga soal yang pers.
Dan 100 hari ini apakah sebuah tenggat yang realistiskah menurut presiden atau bagaimana sih?
Ya, presiden kan bilang kalau selesai 100 hari dia akan memberikan dua jempol.
Kalau 125 hari.

Ya, tentu saja ini butuh waktu.
Ya, tentu saja nanti wakil pemerintah juga akan berdiskusi dengan DPR.
Dan dipastikan satu suara lah ya tentang apa yang mau diinginkan pemerintah di sini.
Ya juga tidak alergi terhadap kritik.
Tidak alergi terhadap masukan.
Intinya kita bersama-sama untuk membangun satu undang-undang yang ini tujuannya baik gitu ya.
Untuk memajukan kesejahteraan umum.
Ya, untuk melindungi segenap bangsa Indonesia.
meskipun ada kelemahan kelemahan
walaupun ada kelemahan kelemahan tadi disampaikan juga oleh mas bayu
Ya, saya kira kelemahan-kelemahan itu yang kemudian sekarang mulai terbuka.
Itu kan menjadi satu bahan nanti di DPR.
Ya, untuk didiskusikan bersama-sama gitu ya.
DPR sebagai apa namanya agregasi kepentingan ya konstituennya.
Kemudian publik yang kemudian juga bisa memberikan masukan secara langsung.
Wakil pemerintah yang juga saya kira akan terbuka terhadap berbagai pendapat dan kritik.
Saya kira ini semua akan bersinergi.
Kalaupun ada ketegangan, sekali lagi ini bukan ketegangan yang destruktif.
Ini ketegangan kreatif.
Ketegangan yang menciptakan satu undang-undang yang sempurna gitu.
Kalau tidak ada ketegangan kita bukan masyarakat demokratis gitu ya.
Pasti ada pendapat, pasti ada masukan dan sebagainya.
Tapi betul memang ini membutuhkan waktu ya.
Karena memang ya ini sudah sangat dibutuhkan.
Sudah sangat urgent begitu.
Mengingat ya kita membutuhkan investasi.
Ingin menciptakan lapangan pekerjaan yang berkualitas.
Tanpa kemudian menghilangkan substansi.
Hak hak dan pengawasan dan sebagainya.
Ya, kita lihat proses ini bagaimana.
Tapi yang jelas ini akan menjadi saya kira undang undang yang paling terang lah.
Tidak ada yang ditutupi.
Tidak ada yang apa namanya digelapkan gitu ya.
Karena semua bisa melihat sekarang bersama-sama dengan DPR, pemerintah untuk memperbaiki ini semua.
Mas Bayu, ada yang menilai bahwa RUU Omnibus Law ini justru seperti menguatkan wewenang presiden sebetulnya.
Anda melihat itu bagaimana soalnya dari persoalan ini?
Ya, jadi kalau kita lihat ya.
Ada satu cacat bawaan juga di RUU Cipta Kerja yang dikirimkan ke.
Apakah itu bagian dari kelemahan ini kah atau bagaimana?
Jadi kalau kita di era Orde Baru kita kenal istilah government by kepres.
Semua kemudian diatur dengan keputusan presiden.
Tidak perlu kemudian dibahas dengan.

oke pasal satu ratus tujuh puluh sudah clear ya tadi bahwa itu adalah kesalahan konsepsi jadi kira kira pemerintah tidak akan ngotot lah
Karena kalau pasal itu tetap ngotot, maka benar dugaan.
Sebagian orang mengatakan ini sedang kita bandulnya kembali lagi ke era Orde Baru.
Bagaimana kemudian peran dari seorang presiden dalam membuat keputusan keputusan atau pengaturan bagi publik itu hanya melalui produk yang diputuskan sendiri.
Padahal kemudian di situ ada peran DPR sebenarnya kan begitu lah.
Kenapa saya katakan pasal 170 meskipun sudah kemudian akan diperbaiki, ini saya katakan tetap heavy-nya ke presiden.
Jangan lupa, saya juga heran, kita kan inginnya menyederhanakan regulasi kita.
Tapi peraturan turunannya itu banyak sekali, hampir 400 lebih peraturan pemerintah.
Jadi ada 493 PP yang harus kemudian selesai dalam waktu 1 bulan.
Ini menurut saya kurang cermat. Kenapa saya katakan kurang cermat?
Ini kan presiden ingin segera undang-undang ini selesai, segera ini kita bisa kemudian langsung mengimplementasikannya. Lah.
Kalau disandra.
PP.
400-an PP harus kemudian selesai dalam waktu satu bulan.
Jangan-jangan konsepnya PP nya sendiri belum ada.
Jadi janganlah kita membuat pengaturan yang itu justru akan menjerat kita sendiri.
Presiden kan berkali kali mengingatkan jangan regulasi menjadi jeratan bagi kita untuk bergerak cepat lah.
Kalau dengan harus membuat PP dulu, peraturan turunannya jumlahnya 400-an lebih tadi, bagaimana kemudian keinginan presiden ini menjadi cepat bisa berjalan?
Jadi cacat bawaannya adalah kenapa kemudian sudah 1.200 pasal.
Masih juga harus mendelegasikan ke hampir 490-an PP.
Jadi bukan justru menyederhanakan regulasi.
Justru menjadikan obesitas regulasi karena ada PP baru sekitar hampir 490.
Tadi Mas Doni sudah mengatakan 8 ribuan peraturan pusat bermasalah, ini ditambah lagi 490-an PP.
Dan jangan lupa PP ini pun pembahasannya lintas kementerian.
Jadi saya ingin mengatakan bisa-bisa 5 tahun ini kita hanya habis waktu membahas regulasi.
bukan untuk kemudian segera melakukan kerja kerjanya apa
Melakukan kerja kerja nyata yang memang itu sebenarnya kan menjadi slogan presiden sendiri.
Oke, jadi dalam rangkaian pembahasan RUU Omnibus Law, Cipta Lapangan Kerja dan yang lain-lain ini ya.
Anda menilai masih banyak yang perlu diperbaiki, dicermati atau bahkan diganti begitu?
Iya, menurut saya tidak bisa mengharapkan DPR mencermati ini ya.
Sekali lagi ini kan inisiatif dari pemerintah.
Nggak ada salahnya juga pemerintah hari ini merangkum semua masukan publik tadi, berbagai pihak tadi.
Kemudian dilakukan catatan perbaikan.
Ke DPR tinggal pemerintah, "Hai DPR, kami perbaiki pasal ini."
Nggak perlu nunggu DPR ini pasal bermasalah atau apa.
Ini kan pembahasan kedua belah pihak.
Karena saya tidak yakin betul kemudian DPR membahas 1.200 pasal akan cermat.
Di mana mana yang membuat pengaturan itulah yang tahu betul apa yang ingin dicapai dari sebuah.
Mas Doni terakhir singkat saja.
Apakah mungkin kemudian pemerintah memberikan catatan perbaikan, katakanlah seperti yang dikatakan oleh Mas Doni?
Oleh Mas Bayu.
satu pembahasan di dpr
Pembahasan ya.
Saya kira mungkin saja karena toh sekarang diskusi sudah mulai bergulir ya.
Banyak sekali masukan masukan dari publik ya.
Dari buruh, dari lingkungan, dari macam-macam gitu ya.
Terhadap rancangan undang-undang ini.
Saya kira pemerintah akan menimbang itu dengan sangat serius ya.
Yang nantinya tentu saja bersama sama DPR akan menyempurnakan undang-undang ini.
Saya kira pasti akan ada dialektika di parlemen ya.
Antara pemerintah, DPR dan juga publik.
Memang waktunya kelihatannya agak pendek.
Memang ada peraturan pemerintah yang jumlahnya cukup banyak.
Tapi saya kira ya kalau presiden optimis ya kita semua harus optimis.
Kita tunggu implementasinya, Mas Doni yang sangat bijak malam hari ini.
Kita tunggu bagaimana dan mudah-mudahan poin-poin aspirasi itu didengar betul ya.
Baik oleh pemerintah dan juga DPR dalam membahas RUU Omnibus Law ini.
Supaya tidak bikin galau kita semuanya.
Terima kasih banyak Mas Doni.
Terima kasih banyak Mas Bayu sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi organisasi buruh yang terus kencang meneriakan.
Protes mereka terhadap RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Informasinya kami hadirkan usai jeda berikut.